Ya, masih mengenai mega kunjungan Raja Salman ke tanah air.
Ruang rapat paripurna DPR MPR yang sering sepi jika sidang.
Kemarin ramai dan penuh.
Dan para anggota dewan pun sangat sibuk.
Sibuk untuk mengabadikan kedatangan Raja Salman dan berselfie ria.
Kamera telepon seluler para anggota dewan langsung dalam posisi standby.
Saat Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud akan memasuki ruang sidang paripurna 1 gedung DPR.
Tak sekedar untuk mengabadikan kedatangan Raja Arab Saudi ini,
Para wakil rakyat juga bersuah foto saat Raja Salman melintas.
Menuju kursi yang sudah disiapkan di bagian paling depan ruang paripurna.
Bahkan ada pula yang membawa tongsis hingga membelakangi raja.
Sesekali Raja Salman berhenti untuk bersalaman dan berbincang sejenak dengan anggota DPR.
Saat memulai sambutannya,
Ketua DPR Setya Novanto begitu fasih mengucapkan kalimat dalam bahasa Arab.
Hingga mendapat aplaus dari hadirin.
Namun Setya Novanto justru salah ucap.
Ketika menyambut Wakil Presiden ke-6 Republik Indonesia, Try Sutrisno.
Dan tak lupa di sini juga hadir.
Bapak Try Sutrisno.
Wakil DPR Republik Indonesia.
Presiden Republik Indonesia.
Ini memang kalau sebelah raja grogi-grogi dikit.
Tak cukup sekali.
Beberapa kali lidah Ketua DPR kesleo saat memberikan sambutan.
Jadi 47 tahun yang lalu.
Bisa jadi, Ketua DPR grogi ketika harus duduk berdampingan dengan seorang raja.
Sekaligus penjaga dua kota suci, Mekah dan Madinah. الملك سلمان بن عبد العزيز.
Desi Nugrahani, CNN Indonesia.